Udah janji ya, gak bakal kasih tahu siapa-siapa.
Sebenarnya aku sedih banget.
Sekarang pangeran gak sama aku.
Padahal aku mau dia terus-terusan di samping aku.
Pangeran harus cepat sampai ke sini.
Kalau tidak, kamu akan lihat sendiri akibatnya.
Mau ngajak balikan?
Sekarang ini gue lagi butuh lo banget.
Gue butuh temen buat ajak sharing.
Dan gue harap itu.
Justru masalahnya itu.
Pangeran. Sekarang akhirnya imbasnya tuh ke gua sama Gio.
Lo tau lah masalah Mel kayak gimana.
Sekarang urusannya makin ribet, Cit.
Karena bokapnya Mel itu.
Manjangin urusannya ke bokapnya si pangeran.
Dan gak cuma sampai itu aja.
Sekarang Putri sampai keseret ke masalah ini sama bokapnya si Mel.
Gue juga udah tahu sih.
Putri udah cerita ke gue soal ini.
Berarti sekarang lu setuju dong kalau kita
jadi sekarang kita berdua
Jadian lagi.
ya udah kita bisa jadian lagi
Berarti bisa pegang gue.
Kan udah jadian.
Yaudah kalau gitu kita naik.
Udah masuk aja.
Udah gak usah bikin gerbangnya.
Bu, kenapa jelek banget ya masih ada di bawah-bawahnya ini?
Ya percuma juga sih kalau cantik gak bisa di post.
Sengsara banget deh hidup gue cuma gara-gara buta kayak gini.
Pangeran udah dateng?
Belum sih, tapi sebentar lagi juga datang.
Aku gak mau bikin pangeran keberatan cuma gara-gara harus temen-temenin aku terus.
Ini udah tanggung jawab dia.
Ke mana sih ini anak nih?
Tadi aku telepon juga langsung ke mailbox, Dad.
Kamu bisa cari nomor telepon pangeran dari handphone kamu.
Enggak, tadi Om Jojo yang bantuin cari.
Kirain Daddy kamu udah sembuh.
Aku sih pengennya gitu, Dad.
Sedih banget kan kalau harus buta selamanya.
Daddy juga pingin kamu sembuh, sayang.
Ya, selamat pagi Pak Remon.
Di mana pangeran sekarang?
Kenapa belum datang ke rumah saya?
Sepertinya dia udah jalan, Pak.
Sekarang kamu cari dia sampai dapat.
Saya tidak mau tahu.
Suruh datang ke rumah saya.
Sampai dia tidak datang.
Perusahaan Pak Alex akan menjadi imbasnya.
Ke mana sih pangeran?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.

Hpnya nggak aktif.
Saya nggak tahu pangeran ada di mana, Om.
Nanti saya bantu cari pangeran.

Best friendnya pangeran kan gua sama Gio.
Emangnya mau nyariin siapa lagi kalau bukan gue sama Gio?
Ya juga sih.
Enggak, gue bingung aja nih.
Kasian banget sama pangeran.
Soalnya tadi Om Alex tuh telepon nadanya kayak marah-marah gitu loh.
Dia kayaknya khawatir sama pangeran.
Dia nyari-nyari pangeran.
Gara-gara daddy-nya Mel ya, neken-neken terus Om Alex.
Daddy-nya si Mel.
Yalah, secara daddy-nya Mel kan sering neken Om Alex.
Apalagi kalau pangeran nyuekin si Mel.
Kok lu ketawa sih?
Urusan anak muda kenapa orang tua yang jadi ribet ya?
Tapi gue kasihan juga sih sama Mel.
Cuman gara-gara kebucinannya sampai dia harus kehilangan penglihatan.
Hei, kenapa kamu gak makan?
Dari kemarin makan kamu cuma sedikit, kenapa?
aku mau makan
Hey, something wrong? Hey, hey, hey, hey.
Kalau aku kasih tahu Daddy apa yang bikin aku sedih,
Jadi jangan marah.
Aku gak mau bikin Daddy marah-marah terus.
Bayu udah janji ya, gak bakal kasih tahu siapa-siapa.
Sebenarnya aku sedih banget.
Sekarang pangeran gak sama aku.
Padahal aku mau dia terus-terusan di samping aku.
Tapi gak apa-apa kok, Dad. Aku ngertiin.
Kan kita masing-masing punya kesibukan sendiri-sendiri.
Bibi janji ya jangan deket Om Alex.
Gak usah marah-marah sama pangeran lagi.
Pangeran harus cepat sampai ke sini.
Kalau tidak, kamu akan lihat sendiri akibatnya. Saya minta.
Pak Raymond. Baik, Pak. Saya mohon pamit. Pangeran benar-benar bikin aku pusing sekarang. Cara
Proyek aku yang di Batam dibatalin sama Pak Remon.
Ya udah, aku coba cari cara untuk ngobrol sama dia.
Untuk ngomongin masalah ini sama Pak Remon ya.
Sekarang dia udah mau nunjukin powernya sama aku.
Aku harus cari jalan.
Supaya Pak Raymond nggak batalin proyek yang lain.